Pengadilan Negeri Jakarta Pusat memerintahkan KPU RI mengulang tahapan pemilu dari awal hingga mengakibatkan penundaan pemilu.
KPU RI tegas menolak putusan PN Jakarta Pusat dengan mengajukan banding.
Sejumlah pihak menilai pengabulan gugatan penundaan pemilu oleh PN Jakarta Pusat ini sebagai putusan aneh dan malah menimbulkan kerugian di tengah masyarakat.
Kabar terakhir, KY atau Komisi Yudisial akan mendalami substansi putusan ini dan akan memanggil majelis hakim untuk meminta klarifikasi.
Apakah putusan PN Jakarta Pusat ini akan membawa pengaruh pada tahapan pemilu yang tengah berjalan?
Kita minta pandangan melalui sambungan Zoom.
Kami telah terhubung dengan pengajar pemilu Fakultas Hukum UI, ada Mbak Titi Anggraini. Selamat sore.
Ada juga telah bergabung bersama kami jurubicara Partai Prima, Mas Farhan Abdillah.

Ke PT UN sudah, kemudian apakah Anda merasa tidak legowo dengan keputusan itu, Mas Farhan?
Mas.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat sore, Mas. Selamat sore.
Seluruh penonton CNN Indonesia.
Jadi Prima sejak kita dinyatakan tidak memenuhi syarat di awal itu.
Kita sudah mengajukan gugatan itu kalau nggak salah 4 kali.
Dalam proses untuk Prima masuk sebagai calon peserta pemilu 2024.
Kita sudah ke Bawaslu, kita pernah ke Bawaslu, kemudian kita pernah ke PT UN.
Dan terakhir kita ke PN Jakarta Pusat.
Jadi prinsipnya bukan tidak legowo sebenarnya.
Prima ingin mencari keadilan.
Prima ingin bahwasanya partai politik, partainya rakyat biasa ini.
Diberikan hak konstitusionalnya.
Diberikan hak politiknya untuk serta.
Sebagai peserta pemilu 2024.
Karena kami memiliki data, kami memiliki bukti yang cukup banyak.
Data kita lengkap semuanya bagi kami.
Dan setelah diperiksa di pengadilan juga.
Di Bawaslu juga diperiksa.
Prima memenuhi syarat.
Tetapi kami melihat ada beberapa kejanggalan-kejanggalan.
Sehingga pada akhirnya kami ajukan lagi.
Gugatan di PN Jakarta Pusat.
Dengan konteks gugatannya adalah perbuatan melawan hukum.
Bukan sengketa proses pemilu. Jadi
Jadi ini yang keliru hari ini, Mas.
Jadi kita seakan-akan terjadi kiamat politik nih hari ini.
Geger di mana-mana.
Perbuatan melawan hukum apa ya?
perbuatan melawan hukum apa ya
Perbuatan melawan hukum apa yang telah dilakukan?
Oleh tergugat KPU ini kepada pihak Anda?
Ya, jadi apa namanya?
Kami menganggap bahwasannya KPU, Mas,
Kami anggap bahwasanya KPU.
Dan kami sudah buktikan di pengadilan.
KPU itu tidak menjalankan putusan Bawaslu.
Yang memenangkan Prima dalam gugatan tersebut.
Beberapa pokok gugatan dan putusan.
Yang ditetapkan oleh Bawaslu itu.
Tidak dijalankan sepenuhnya oleh KPU RI.
Jadi kami menganggap bahwa itu adalah perbuatan melawan hukum.
KPU sebagai lembaga negara tidak menjalankan.
Amar putusan dari Bawaslu RI.
Hal-hal apa lagi yang Anda rasakan dirugikan oleh KPU?
Kalaulah kiamat politik yang Anda katakan.
Tapi kalau sebagai organisasi kemudian berubah menjadi partai politik.
Tentunya Anda paham dengan syarat syarat yang diajukan.
Syarat-syarat yang harus dipenuhi oleh partai politik dalam mendaftarkan partainya.
Apakah ini masih dirasa kurang dan belum tepat untuk diajukan ke KPU?
Sehingga KPU menolak, belum lengkap.
Berkas Anda, Mas Farhan?

Jadi.
kalau kita menjelaskan ke kpu
kita harus menjelaskan ke kpu
dan kita harus menjelaskan ke kpu
dan kita harus menjelaskan ke kpu

dokumen persyaratan mas
Sudah melengkapi seluruhnya.
Bahkan berlebih-lebih. Prima berdiri secara struktural itu.
Di 34 provinsi se-Indonesia.

Kemudian ada sekitar 3.436 kecamatan.
Struktur kecamatan di seluruh Indonesia yang kami daftarkan.
Bahkan untuk keanggotaan.
Kami ada sekitar 367 ribu.
Anggota se-Indonesia yang memenuhi syarat.
1000 atau 1/1000 dari persyaratan yang diundangkan dalam.
undang undang pemilu maupun dalam pkpu nomor empat tahun seribu sembilan ratus dua puluh dua
2022. Jadi semuanya lengkap, bahkan dalam persidangan.
Kalau kawan-kawan, kalau masyarakat melihat.
Dalam persidangan prima di Bawaslu, kemudian di PTUN.
KPU sendiri mengakui bahwasannya.
Dokumen persyaratan prima itu lengkap.
Kami buktikan semuanya di persidangan.
Bahkan yang kami gugat di Bawaslu dan PT UN sebelumnya adalah.
Sengketa proses pemilu untuk verifikasi administrasi.
Dalam persidangan kami lakukan verifikasi faktual.
Kami hadirkan anggota yang dipermasalahkan.
Kami hadirkan orangnya ada.
Kemudian identitasnya jelas.
Dan dia mengakui bahwasanya dia hanya sebagai anggota Prima.
Belum pernah di anggota partai politik lain.
Nah, tapi KPU menetapkan dia merupakan anggota partai politik lain.
Orangnya kami hadirkan, Mas, di Bawaslu.
Orangnya kami hadirkan di PT UN.
Tapi setelah putusan Bawaslu.
KPU tidak merubah status anggota tersebut.
Banyak sekali yang kami hadirkan.
Bahkan kami buat surat pernyataan itu ratusan anggota.
Tapi semuanya tetap tidak diakui oleh KPU.
Pasca putusan Bawaslu tersebut.
Nah, ini yang kami anggap.
Perbuatan melawan hukum.
Baik, Mas Farhan.
Saya mau ke Mbak Titi.
Mbak Titi, koreksi saya jika salah.
Kalau dalam verifikasi administrasi.
Ini kan tertuang ya, kita bisa memantau dari Sipol.
Sistem Informasi Pemilu ya.
Masyarakat bisa juga mengakses atau tidak ya sebenarnya?
Sehingga publik juga melihat berkas berkas yang diajukan.
Oleh sebuah partai politik.
Itu ada yang dirasa lengkap dikembalikan.
Dan harus diperbaiki.
Betul seperti itu ya, Mbak Titi?
Ya, ini memang menjadi salah satu problem.
Di dalam proses pendaftaran dan verifikasi partai politik.
Kita memang dalam hal ini.
Publik itu tidak bisa mengakses berkas berkas.
Apa yang diunggah oleh partai politik.
Itu tidak aksesibel oleh publik.
Jadi memang publik itu bisa melihat misalnya.
Siapa ketua umum, siapa sekretaris partai.
Lalu juga alamat.
Tetapi semuanya berupa.
Kemudian keterpenuhan tadi soal keanggotaan dan seterusnya.
Itu berupa persentase saja.
Termasuk kalau dulu dibandingkan dengan periode sebelumnya.
Verifikasi partai politik menjadi peserta pemilu tahun 2017.
Kita bisa mengunduh SK pada setiap tingkatan.
Sehingga kita bisa tahu kepengurusan di tingkat provinsi.
Kabupaten kota, kecamatan.
Itu kita semua bisa akses.
Ini yang memang agak berbeda.
Jadi kalau ditanya.
Apakah publik bisa ikut mengukur keterpenuhan?
Saya tidak bisa mengatakan.
Kami tidak bisa mengaksesnya.
Jadi itu pada lingkup yang tidak aksesibel bagi publik.
Kira-kira begitu, Mas Herano.
Mbak Titi, tentunya Anda juga mencermati ya.
Di lapangan ada proses persidangan di Bawaslu.
Yang diajukan oleh Prima kemudian ke PT UN.
Kalau Pak Mahfud menyatakan tadi pagi.
Ini sudah diperiksa Bawaslu, sudah diperiksa oleh PT UN.
Kalau Anda mencermatinya seperti apa ya?
Apakah langkah Prima ini atau Partai Prima sudah tepat?
Untuk menggugat KPU di PN Jakarta Pusat?
Ya, pertama soal upaya hukum ya.
Terkait dengan sengketa proses.
Jadi Prima ini di PTUN tidak bisa dilanjutkan menjadi sengketa TUN.
Karena tidak berbekal keputusan yang diterbitkan oleh KPU.
Hanya berbekal berita acara.
Ini memang menjadi problem yang selalu berulang.
Terkait dengan sengketa tata usaha negara di Pengadilan Tata Usaha Negara.
Jadi sengketa tata usaha negara pemilu.
Mas Heranov, mungkin ini agak teknis ya.
Sengketa proses itu ada dua.
Sengketa proses yang menyangkut penerbitan keputusan oleh KPU atau KPU daerah.
Yang prosesnya itu final di Bawaslu.
Itu hanya bisa berlaku selain dari penetapan daftar calon tetap.
Dan juga verifikasi partai politik menjadi peserta pemilu.
Nah, ada proses sengketa proses berikutnya yang disebut dengan
Sengketa proses tata usaha negara pemilu.
Itu bisa diselesaikan sampai ke Pengadilan Tata Usaha Negara.
Untuk dua masalah, yaitu penetapan daftar calon tetap.
Dan verifikasi partai politik menjadi peserta pemilu.
Jadi proses Partai Prima ini dia tidak berujung sampai ke sengketa tun pemilu.
Karena kenapa? Karena tadi tidak ada penerbitan keputusan.
Jadi kalau ada penerbitan keputusan.
Itu akan bisa diperiksa sampai kemudian proses sengketa tun pemilu.
Karena hanya mengandalkan berita acara begitu.
Jadi ini juga memang problematik.
Tadi saya diskusi dengan beberapa teman dan juga beberapa pihak.
Mestinya di setiap tahapan itu dikeluarkan saja keputusannya begitu ya.
Atau kemudian di pada fase akhir itu KPU ketika pada tanggal 14 Desember 2018.
Menyatakan mana partai politik yang menjadi peserta.
Pemilu, mana yang tidak memenuhi syarat.

daftar partai-partai yang berproses dari awal.
Jadi ada yang tidak lolos diverifikasi di saat pendaftaran.
Ada yang kemudian tidak lolos di saat verifikasi administrasi.
Ada yang kemudian tidak lolos saat verifikasi faktual.
Itu bisa dalam model 1 SK.
Sehingga ada satu kali upaya hukum bersamaan di Pengadilan Tata Usaha Negara.
Atau dia dalam beberapa babak.
Misalnya yang tidak lolos pendaftaran itu ada keputusannya.
Lalu yang tidak lolos verifikasi administrasi ada keputusannya.
Dan yang tidak lolos verifikasi faktual ada keputusannya.
Nah, kemarin itu tidak begitu.
Jadi yang ada itu hanya berita acara.
Makanya di PT UN Prima ini tidak bisa diperiksa sampai ke substansi.
Terkait dengan proses sengketa tata usaha negaranya.
Karena tidak memegang putusan itu.
Ini koreksi saya, sorry, keputusan.
Koreksi saya, Mas Farhan ya.
Kalau saya kurang tepat.
Baik, kemudian langkah Partai Prima menggugat perdata KPU ke PN Jakarta Pusat.
Sehingga menghasilkan putusan yang membuat gaduh kata beberapa pihak.
Di tengah masyarakat, yaitu menunda tahapan pemilu, seperti apa?
Ya, persoalannya saya setuju ya.
Persoalan besar dari putusan 757 ini adalah ketika meminta menghentikan seluruh tahapan.
Dan mengulangi tahapan dari awal.
Yang pertama itu adalah yang dipersoalkan adalah proses pendaftaran dan verifikasi.
Partai politik menjadi peserta pemilu.
Itu memang adalah tahapan pemilu.
Tetapi itu bukan tahapan pertama kali dari tahapan pemilu.
Pertama kali tahapan pemilu itu adalah perancangan peraturan, anggaran, dan juga perencanaan.
Nah, yang diminta itu adalah keseluruhan tahapan ini dihentikan.
Dan kemudian tahapan pemilu dimulai dari awal.
Padahal kalau kita bicara misalnya substansi yang dipersoalkan.
Substansi yang dipersoalkan itu adalah pendaftaran dan verifikasi partai politik menjadi peserta pemilu.
Tetapi perintah untuk pengulangannya atau kemudian dimulai dari awal itu ditarik maju sampai ke awal.
Itu yang pertama.
Nah, yang kedua adalah dampaknya kalau kita tahu perkara perdata itu kan.
Menyangkut kepentingan antar subjek hukum yang bersengketa.
Tetapi kemudian dampak dari perkara perdata ini adalah menyangkut hukum pemilunya, hukum publik pemilunya.
Yang kemudian juga berdampak kepada keseluruhan peserta pemilu, tata kelola tahapan pemilu, dan juga tahapan pemilu itu.
Makanya kemudian disebutkan angka 2 tahun 4 bulan 7 hari.
Nah, itu dilampirkan dari kalkulasi waktu yang dirumuskan KPU di dalam peraturan KPU nomor 3 tahun 2020.
Di situ persoalannya.
Kalau dimulai dari awal dan diambil dalam kerangka waktu 2 tahun 4 bulan 7 hari itu.
Maka kita akan menerabas beberapa batasan-batasan kerangka hukum, batasan-batasan kerangka waktu tahapan pemilu yang sudah kita desain.
Sehingga pada akhirnya tanggal 1 Oktober 2024 dan 20 Oktober 2024 kita sampai pada pelantikan anggota DPR terpilih.
Dan juga calon presiden dan wakil presiden.
Jadi implikasinya bukan hanya soal bagaimana tahapan pemilu diselenggarakan.
Tapi dia akan merekonstruksi tahapan pemilu yang pertama.
Dan yang kedua, kerangka waktu masa jabatan yang memang memerlukan keterpilihan pejabat dari proses pemilu 5 tahun sekali.
Sebagaimana amanat pasal 22 AE ayat 1 Undang-Undang Dasar kita dan terkait dengan masa jabatan di dalam pasal 7 Undang-Undang.
Dasar kita.
Itu yang kemudian menimbulkan keterkejutan karena tadi ya perkara perdata akibat menggugat material dan imaterial.
Tapi implikasinya itu kemudian merekonstruksi sistem keadilan pemilu kita.
Karena ini kan tidak dikenal ya dalam electoral justice system kita.
Karena juga diakui ini perkara perdata.
Dan yang kedua, tapi dampaknya adalah pada tertib penyelenggaraan pemilu terkait dengan kepastian hukum dan juga.
Bagaimana kerangka prosedur tahapan itu dilaksanakan secara pasti.
Respon Anda, Mas Farhan, jika tahapan pemilu dari awal diulang, implikasinya sangat luas.
Respon Anda seperti apa?
Jadi sebentar Mas, saya ingin menjawab yang disampaikan sama Mbak Titi tadi, boleh nggak?
Jadi pertama gini, yang membuat gaduh.
Hari ini itu bukan Prima, tapi KPU sendiri.
Dalam setiap persidangan kami buktikan, Prima membuktikan bahwasanya KPU itu udah nggak benar sejak awal.
Sejak awal banget tidak benar.
Nah, Mbak Titi ini termasuk salah satu pansel kan gitu, yang menseleksi komisioner-komisioner KPU.
Bayangin Mas, tahapan pemilu 2024 itu dimulai pada bulan Juni 2024.
Itu dimulai dengan tahapan sosialisasi.
Penggunaan sistem informasi partai politik.
Yang mana dalam sosialisasi tersebut tidak ada bimbingan teknis yang detail terkait penggunaan sipol.
Waktu itu kami dibimbing, kebetulan saya LO untuk DPP Prima.
Jadi waktu itu kami hanya dijelaskan sipol itu ini loh kan gitu.
Dan itu menggunakan website atau aplikasi dummy, bukan aplikasi yang live.
Padahal kita maunya itu yang live-nya seperti apa, ayo kita belajar.
Kemudian sampai selesai tahapan pendaftaran, tutorialnya tidak pernah ada.
Kami semua LO partai politik meminta itu, tapi tidak pernah ada dari KPU. Itu pertama.
Yang kedua, bayangkan Mas.
Kita mulai pendaftaran itu di tanggal 1 Agustus 2022.
Akan tetapi PKPU nomor 4 tahun 2022 yang mengatur tentang teknis pendaftaran dan verifikasi partai politik.
Itu baru diterbitkan di bulan September.

ketika kita sudah mendaftar kita sudah mendaftar
Kan di awal sebelum kita mendaftar itu sudah ada.
Bimbingan teknisnya seperti apa, panduannya PKPU-nya seperti apa.
Ini tidak ada.
Bulan September itu baru diterbitkan kalau saya nggak salah ingat.
September atau Agustus akhir.
Pokoknya kami sudah selesai pendaftaran pada waktu itu.
Sudah memasuki tahapan verifikasi administrasi.
Semua partai politik sebenarnya komplain terkait itu.
Belum lagi tahapan sipol dan sebagainya yang sangat bermasalah.
Dan maka dari itu kami menganggap bahwasanya memang pemilu ini.
Belum siap diselenggarakan oleh KPU.
Kpu harus berbenah diri dulu.
Tuntutan Prima sejak awal adalah.
Hentikan proses pemilu dan lakukan audit.
Jadi bukan tunda pemilu ya, Mas.
Kita mintanya adalah hentikan sementara proses pemilu.
Dan melakukan audit terhadap KPU RI.
Juga yang dituntut oleh Mbak Titi dan kawan-kawan.
Koalisi sering berdiskusi dengan Mbak Titi, dengan Bang Haidar Sumai, dan lain.
Menunda pemilu artinya ini berimplikasi panjang.
Masalah tunda pemilu itu, Mas.
Jadi tuntutan prima itu bukan untuk menunda pemilu secara substansi.
Jadi kita hanya ingin untuk ini dihentikan sementara dan melakukan audit.
Tapi kan akhirnya di apa namanya, di publik itu menganggap bahwa ini tunda pemilu dan sebagainya.
Dan memang ada beberapa pertimbangan hakim yang kami juga di luar kuasa.
Kami sebagai penggugat kan gitu.
Hakim memutuskan itu dan apa yang diputuskan hakim adalah benar.
Secara logika hukum dan teori hukum seperti itu kan.
Jadi kami menghimbau sebenarnya kepada masyarakat dan seluruh rekan-rekan.
Untuk menghormati putusan hakim.
Baik, baik, singkat saja Mbak Titi.
Terakhir saya minta dari Anda akhir ceritanya seperti apa?
Kalaulah KPU akan tegas banding di pengadilan tinggi atau PT.
Mbak Titi terakhir.
Iya, saya kira apa yang menjadi catatan prima terkait dengan kinerja KPU tidak bisa diabaikan.
Bagaimanapun itu menjadi catatan kita bersama dan memerlukan peningkatan, perbaikan dan juga respon yang serius.
Dan yang kedua adalah, kalau saya maaf ya Mas Farhan,
Saya ingin pemilunya tetap berjalan sesuai jadwal, bersih dan tidak curang.
Itu kita pada semangat yang sama.
Nah, terkait dengan putusan ini.
Saya kira upaya hukumnya itu kan masih tersedia untuk upaya hukum banding.
Sebagai warga negara, saya kira saya ingin sirkulasi elit berjalan baik.
Periodic and genuine elections yang ada di pasal 22E itu, pemilu yang luber, jurdil, dan juga periodik 5 tahun sekali.
Mestinya dia satu paket.
Dan itu pengawalan yang harus kita lakukan.
Oleh karena itu kita cari formulasi terbaik.
Bagaimana kemudian kejujuran, keadilan, profesionalisme itu tersedia.
Tapi juga tidak membuka kotak Pandora bagi para penumpang gelap yang membawa agendanya masing-masing.
Memang ada kotak Pandora, ada agenda terselubung Anda melihatnya, Mbak Titi?
Kan begini ya.
Hitung-hitungan 2 tahun, 4 bulan, 7 hari, Mas Farhan ya, itu kan berangkat dari durasi seluruh tahapan sampai dengan putaran kedua.
Nah, kalau dimulai dari awal, tahapan pemilu itu, Mas Heranov, itu adalah selama 22 bulan.
Dari mulai tahapan paling awal sebelum hari pemungutan suara.
Jadi 22 bulan itu sebelum hari pemungutan suara.
Berarti kalau diikuti benar ini putusan begitu ya.
Karena dimulai dari awal, hari pemungutan suara itu baru akan berlangsung 22 bulan lagi.
Itu hari pemungutan suaranya.
Belum proses misalnya rekapitulasi suara.
Lalu kemudian ada perselisihan hasil.
Ini kan logika tahapan-tahapan kalau kita membaca.
Pembabakan-pembabakan waktu sebagaimana diatur di pasal 167 ayat 4 Undang-Undang Pemilu kita.
Nah, harapan kami ya tadi sudah disampaikan ya.
KPU serius menyikapi putusan Pengadilan Negeri Jakarta Pusat ini.
Kalau melakukan upaya hukum, kemudian upaya hukumnya juga serius.
Tampilkan dengan bukti-bukti penunjang begitu.
Tetapi yang di saat yang sama kita tetap harus konsisten pada komitmen kita pemilu yang jujur, adil tadi.
tentu saja adil
Langsung, umum, bebas rahasia.
Jujur, adil, dan tepat waktu.
Jadi satu paket.
Bersih dan tidak curang, tapi juga tepat waktu.
Tidak ada penundaan dalam konteks sirkulasi elit dan tidak ada perpanjangan masa jabatan.
Baik, saya tangkap poin-poin dari narasumber pada hari ini.
Sore ini ada Mas Farhan dari jurubicara Partai Prima yang tegas mengatakan seharusnya PR ke depan adalah
KPU secara tegas memberikan informasi terkait dengan bimbingan teknis di Sipol begitu ya.
Agar ke depannya lebih baik lagi atau bagaimana, itu akan diserahkan nanti KPU untuk berjalan dengan baik.
Dan Mbak Titi Anggraini juga menyatakan bahwa harusnya ini pemilu tetap sesuai dengan jadwal.
Jurdil dan sesuai dengan apa yang sudah dilakukan oleh KPU dari awal.
Terima kasih untuk sore ini bersama kami di Newsroom.
Mbak Titi Anggraini, pengajar pemilu FHUI dari Tangerang Selatan, dan juga Mas Farhan Abdillah Dalimunthe, jurubicara Partai Prima Jakarta.
Selamat sore.
selamat sore mas mbak semuanya